Untuk mengatasi kemacetan yang tiap tahun meningkat,
Dinas Perhubungan Jawa Timur berencana menerapkan sistem ganjil genap di beberapa kota di Jawa Timur.
Salah satunya di Surabaya dan Malang.
Namun sistem ini banyak diragukan oleh banyak orang mengingat infrastruktur di Jawa Timur berbeda dengan Jakarta.
Kota Malang dan Surabaya masuk dalam 10 kota termacet di Indonesia dalam survei INRIX sepanjang tahun 2017.
Tingkat kemacetan yang cenderung naik tiap tahun ini membuat Pemprov Jawa Timur ingin menerapkan aturan kendaraan nomor polisi ganjil genap di dua kota itu.
Meski demikian, penerapan aturan ganjil genap di Jawa Timur tampaknya masih jauh.
Pemerintah butuh banyak kajian dan penyiapan infrastruktur untuk mendukung kebijakan tersebut.
Bisa menerapkan? Belum, belum, belum. Masih harus kajian. Tadi kan disampaikan oleh kita belum punya master plan.
Kalau apa namanya Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek punya RITJ, Rencana Induk Transportasi Jabodetabek.
Ini masuk di master plan-nya, lah kita belum ada.
Sama diungkapkan Masyarakat Transportasi Indonesia Jawa Timur.
Ada perbedaan karakter jalan, volume lalu lintas,
Antara wilayah Jabodetabek dengan kota-kota di Jawa Timur.
Perlu riset yang mendalam di Surabaya dan Malang.
Agar kalau aturan ganjil genap dilaksanakan tidak menjadi kebijakan yang kontraproduktif dan merugikan warga.
Apakah nanti kalau kita berlakukan ganjil genap di ruas jalan yang mana, di kawasan mana, itu nanti apakah efektif atau tidak.
Jadi harus dihitung efektivitas.
Lalu juga dampaknya terhadap jalan yang lain bagaimana, itu yang perlu juga diperhatikan.
Secara umum, kemacetan di kota-kota besar di Jawa Timur salah satunya disebabkan oleh timpangnya pertumbuhan kendaraan dengan pembangunan jalan.
Data di Dinas Pekerjaan Umum dan Bina Marga Jawa Timur 2017 menyebut.
Laju pertumbuhan kendaraan sebanyak 10 hingga 12%.
Sementara pembangunan jalan hanya bertambah 0,1% saja.